Citylink Indonesia kembali membuka dua rute penerbangan langsung.
Semarang Palembang, dan Semarang Banjarmasin pulang pergi.
Direktur Niaga Citilink Indonesia Andi Adrian dikutip dari Detik Finance.
Mengatakan pembukaan kedua rute baru yang berbarengan waktunya ini.
Merupakan jembatan udara tiga pulau besar Indonesia.
Wisata sejarah dan budaya yang dimiliki ketiga kota tersebut.
Diharapkan dapat mendongkrak jumlah kunjungan wisatawan lokal.
Ataupun mancanegara sehingga bisa membantu pencapaian target.
Kementerian Pariwisata mendatangkan 20 juta wisatawan mancanegara hingga 2025.
Semarang, Palembang, dan Banjarmasin merupakan kota penopang.
Utama pertumbuhan ekonomi di Pulau Jawa, Sumatera, serta Kalimantan.
Penerbangan rute baru dari Semarang ke Palembang dan Banjarmasin.
Mulai beroperasi 29 Oktober kemarin.
Menggunakan pesawat Airbus A320 berkapasitas
Dan setelah dibuka rute baru Citylink.
Kita lihat pergerakan saham dari induk utama Citilink yaitu PT Garuda Indonesia.
Yang pada perdagangan di Jumat lalu.
Selain juga aksi korporasi Citylink.
Garuda yang sudah mulai terbang dari Singapura ke Silangit.
Per unit saham pada perdagangan Jumat pekan lalu.